Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Malam, Saudara.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi kehadiran empat menteri di Mahkamah Konstitusi pada Jumat kemarin.
Menurut Gibran, dengan hadirnya empat menteri ini, saudara, itu berarti permohonan para pemohon sudah dipenuhi MK untuk menjawab soal bansos.
Gibran bahkan bilang kurang apa lagi usai para menteri dihadirkan.